Kita sebagai orang Islam yang dipilih Allah untuk mendapatkan rezeki yang berlimpah.
Hendaknya jangan sampai lupa bahwa masih banyak saudara-saudara kita yang hidup berkekurangan.
Apa yang kita miliki sekarang ini tidak ada artinya atau tidak akan ada apa-apanya.
Kalau kita kembali ke hadapannya.
Pak Ustadz, bagaimana kalau seorang majikan berbuat jolim kepada buruhnya?
Ya udah sekarang terserah Umi aja deh.
Dibilangin malah mabur.
Susah anak zaman sekarang.
Disekolahin ke luar negeri.
Kelakuannya sama sama orang luar negeri.
Kagak ada kesopanannya sama orang tua.
Apa benar yang Umi bilang?
Hati lagi ngeliat si Robi sama yang lain.
Lu masih telepon-teleponan ya sama si Robi?
Apa sih Umi? Enggak kok.
Lagian siapa juga yang mau teleponan sama Bang Robi?
Emak lo dibuang napas.
Berkah deh Umi sekarang.
Udah bisa kasih nasihat sama lo yang bener.
Laptopnya kagak ada masalah.
Powernya juga aman.
Modem juga nggak ada masalah.
Tapi kok Rumana offline terus ya?
Atau ya telepon aja kali ya.
Lo harus bisa nahan diri lo supaya nggak nelpon Robi.
Bang Robi tuh nyebelin banget.
Bang Robi nyebelin.
Rum, kamu kenapa sih?
Mau nelfon juga.
Aye kagak pede.
Udah habis nih bubur Bang Ipul.
Tinggal sisa dikit.
Emang bubur Haji Sulam gak ada duanya.
Ayo jangan lupa ya.
Beli bubur Haji Sulam.
Ayo, hati-hati, yuk.
Biasa sisa bubur buat anak-anak.
Aye tuh kagak butuh bubur.
Abang belum gajian.
Tenang aja, Bang.
Gaji abang kan udah dibayar.
Lah, maksud lu dibayar gimana?
Ya pasti bisa lah.
Ye, aye kan udah ngelabrak rumahnya Haji Sulam.
Lagi dah tuh.
Bayaran yang molor itu.
Udah deh, Bang.
Kagak usah khawatir.
Kalau bulan depan.
Pak Haji Sulam itu.
Kagak mau bayar lagi gaji abang.
Lu tega banget sih.
Labrak Haji Sulam sampai ke rumahnya.
Haji Sulam itu, Bang.
Baru deh abang dibayar.
Itu namanya abang kerja rodi.
Pak Haji Sulam pasti ngebayar.
Ye, cuma tindakan lu tuh salah.
Udah bikin malu abang di depan Haji Sulam.
Daripada kita di kelaparan.
Udah deh, abang diam aja.
Ini urusan.
Kita sebagai orang Islam yang dipilih Allah.
Untuk mendapatkan rezeki yang berlimpah.
Hendaknya jangan sampai lupa bahwa.
Masih banyak saudara-saudara kita.
Yang hidup berkekurangan.
Apa yang kita miliki sekarang ini.
Tidak ada artinya.
Atau tidak akan ada apa-apanya.
Kalau kita kembali ke hadapannya.
Bagaimana kalau seorang majikan berbuat
Jolim kepada buruhnya.
Padahal hadisnya sudah jelas.
Bayarlah upah buruhmu.
Sebelum keringatnya kering.
Saya menemui kasus.
Buruh yang udah bekerja berbulan bulan.
Tidak dibayar gajinya oleh majikannya.
Apakah itu bukan pemerasan, Ustadz?
Hadisnya memang benar.
Tapi masalahnya harus kita tinjau dari dua sudut.
Kita tidak bisa hanya dari kacamata si buruhnya saja.
Tapi juga harus dari kacamata si majikannya.
Seberapa besar loyalitas si buruh terhadap pekerjaannya.
Dan berapa besar dedikasinya.
Dan banyak faktor yang lain.
Kalau buruh yang Pak Haji Muhyiddin maksud.
Tidak punya dedikasi.
Suka korupsi waktu.
Dan korupsi yang lain-lainnya.
Itu beda lagi.
Karena akibatnya adalah.
Si majikan akan tidak punya dana untuk membayar gaji.
Atau haknya si buruh.
Ah, makanya hadis ini pun akan sulit sekali untuk diterapkan.
Wallahualam bisawab.
Sekali lagi saya mohon maaf kalau saya interupsi.
Topik dan pertanyaan.
Dari Bapak Haji Muhyiddin.
Yang nggak lain.
Dan gak bukan.
Pasti tujuannya ke saya.
Loh, kok kamu nuduh saya begitu, Lam?
Saya tidak bermaksud untuk menuduh Pak Haji.
Tapi dengan kejadian-kejadian yang kemarin.
Setiap kali Pak Haji bertanya.
Muka Pak Haji ke arah Pak Ustadz.
Tapi telunjuk dan mata Pak Haji.
Pasti ke arah saya.
Lagi pula topik antara buruh dan majikan kan sedang aktual di kita ini.
Begini Pak Ustadz.
Saya dan teman-teman.
Yang menjalankan usaha bubur.
Sebelumnya sudah sepakat.
Dalam sebuah perjanjian.
Dan selama ini berjalan dengan lancar.
Tidak kurang satu apa pun.
Ada satu orang.
Kebohongan kepada istrinya.
Muara dari omongan itu.
Istrinya langsung menuduh saya berbuat curang.
Saya nggak bisa ceritakan.